Kita kembali ke ibu kota, sebanyak 433 keluarga ex warga Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara.
Meninggalkan rumah susun yang diberikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan kembali ke bekas tempat tinggal mereka.
Mereka mendirikan tenda-tenda darurat di puing-puing reruntuhan rumah untuk menuntut ganti rugi.
Ex warga Pasar Ikan meninggalkan rumah susun yang diberikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan memilih tinggal di tenda-tenda darurat berukuran 6 x 3 meter.
Di tenda yang hanya beralas terpal, seorang warga dan bayinya bertahan.
Menuntut ganti rugi atas bangunan mereka.
Mereka juga menuntut dibangunkan rumah susun di kawasan pasar ikan.
Mereka berencana bertahan di tenda sampai tuntutan mereka dipenuhi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengetahui perkembangan terbaru seputar aksi protes dari warga Pasar Ikan,
Kami sudah terhubung dengan field producer CNN Indonesia, Nur Aspasia.
Sisi, silahkan dengan laporan Anda.
Selamat pagi, Rian.
Sejumlah warga masih memutuskan untuk bertahan di Pasar Luar Batang.
Setelah sebelumnya Pemprov DKI Jakarta telah menyediakan sejumlah rusun kepada mereka.
Dan saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu warga yang bertahan di kawasan pasar ikan ini.
Pak Mamat, selamat pagi Pak.
Kenapa kemudian setelah disediakan rusun, warga masih memilih untuk kembali bertahan di kawasan ini?
Ya, karena kebanyakan.
Mata pencariannya dia di sini.
Jadi warga di sini pada bertahan.
Kalau di rumah rusun susah nyari makannya.
Makanya dia pada bertahan di sini semua.
Sebagian juga ada yang di rumah rusun, cuman dia pulang lagi kemari.
Karena kan di sononya susah.
Dia mau usaha apa, usaha apa, susah.
Jadi makanya dia balik lagi kemari.
Yang ditunggu ialah ganti rugi dari Pemprov DKI Jakarta.
Jika kemudian tidak juga diberikan ganti rugi, apa alternatif lain Pak bagi warga ini Pak?
Ya kalau nggak diganti tetap masih pada bertahan di sini.
Karena dia punya hak, warga ini punya haknya masing-masing.
Kalau misalnya masalah diganti ya emang kita punya hak.
Karena kita punya rumah itu bangunan memang tanah-tanah negara.
Cuman kita bangunan ini kita kan pakai duit.
Kalau misalnya kita bangunnya pakai daun atau pakai kertas kan nggak mungkin.
Ya di situlah.
Kalau kita berpikir kita cuma minta haknya kita aja gitu.
Kalau diganti, ya kita minta tolonglah diganti haknya kita.
Jangan sila kata sewena-wena mau digusur atau bagaimana.
Kita nggak ada tempatnya, kita mau ada tempatnya.
Cuman kan tempatnya kejauhan, susah nyari makannya.
Setelah bertahan 2 minggu, apakah ada reaksi dari Pemprov DKI untuk datang ke sini memberikan bantuan?
Ataukah bantuan malah datang dari lembaga non pemerintah, Pak?
Oh, nggak ada, kalau dari Pemprov nggak ada.
Ada paling juga dari donatur-donatur.
Tahu dari mana saya juga kurang tahu.
Ya namanya juga kita warga ya disuruh ngumpul ya ngumpul aja.
Cuman kalau yang dari itu ya saya kurang tahu jelas.
Terima kasih Pak Muhammad dan selamat melanjutkan aktivitasnya kembali.
Rian, nelayan dan kearifan lokal di sini sedianya sama dengan tujuan akhir revitalisasi yang diberikan oleh Pemprov ialah untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara.
Kembali kepada Anda, Rian. Baik, Nura Spasia, terima kasih.
Telah melaporkan langsung dari kawasan Pasar Ikan, Jakarta Utara.